Orang sampai emosi-emosi jawabnya cuma.
Udah gak usah dibahas deh.
Itu si Esi di rumah berapa lama ya?
Puasa kan 4 hari lagi.
Bukanya 4 hari lagi.
Kamu mah gak jelas, Ceng.
Keluarkan saya dari sini, Pak.
Kamu mah emosian, Ceng.
Nggak sampai 50 ribu.
Kamu teh sekarang udah gede.
Udah mau SMA.
Alhamdulillah sekolah Febri lancar, Bu.
Udah punya pacar.
Mana boleh sama bapak.
Bapak masih suka genit nggak?
Iko. Mas Suha. Baru sampai? Iya, Mak. Sore amat nyampainya. Ya itu pesawatnya.
Delay. Makanya Iko capek, mau istirahat dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, kunci.
Buru. Iya, Ma. Kum.
Debbie, sekolah gimana?
Baik-baik aja, Mah. Sekarang nilai Debbie bagus-bagus. Alhamdulillah.
Pak, ini motor nggak pernah dikeluarin. Gimana orang mau tahu kalau kita punya motor mahal?
Anu, biasanya teh dikeluarin, mah. Ya udah keluarin sana.
Puasanya udah ada yang bolong? Alhamdulillah belum, Mah. Ya Allah, terima kasih sudah dikasih.
Anak yang bager.
Yang pinter kayak Debbie.
Mah, bawa oleh-oleh enggak?
Ya bawa atuh, Neng. Banyak buat Debbie mah.
Asik. Makasih ya, Ma.
Ya, tapi nanti ya kita buka oleh-olehnya sama-sama.
Mama ke kamar dulu sebentar ya.
Sabar, tungguin ada perlu dulu.
Nah? Ih, bukan itu maksudnya.
Tolong dijagain ya.
Kok nggak bisa dibuka ya?
Dikembaliin atuh, Ayah.
Iya, sebentar atuh mah.
Ayah teh masih capek.
Harus sekarang, Ayah.
Gak bisa ditunda-tunda.
Kalau sampai ada barang yang hilang.
Kayak nggak tahu aja Ciko.
Entin tukang warung itu?
Emang Bapak masih suka ke warung?
Terakhir yang kamu pulang waktu itu sih.
Tapi bener kan udah gak genit-genit lagi?
Kalau Aa genit-genit lagi.
Nggak boleh puasa.
Udah pulang belum ya, Doi?
udah pulang belum ya doi
Esi sama Iko kenapa, Ceng?
Mereka udah pulang belum?
Ya ke rumah.
Rumah siapa, Ceng?
Ya ampun doi, Esi kan istrinya Akum.
Pulang ke rumah Akum.
Iko kan istrinya Dadang.
Pulang ke rumah Dadang.
Doi, doi, doi, doi, doi, sebentar, sebentar, sebentar. Kok ayo?
Maksud saya teh.
Iko sama Esi dari Arab.
Udah pulang belum mereka ke rumahnya Dadang?
Ya mereka doi, Dadang.
Akum sama Kang Dadang udah pulang.
Apa belum dari jemput Esi sama Iko?
Nah, itu kamu pinter melehoi.
Muter-muter sih, Ceng?
Saya jadi bingung.
Kan kita udah ada di Ciraos.
Nggak perlu pulang.
Yang di Arab itu kan istri-istri kita.
Hormatin aja sekalian sayangnya doi.
Matiin aja doi, mendingan doi.
Aduh, mudah-mudahan puasanya tahan.
Ini mah 16 gram.
Bukan yang ini.
Ini nih. 15.
Tadi mana yang 16 gram ya? Nah.